Kalau publik melihat, wah udah pantas nih, gitu. Itu publik.
Tapi kalau ketua umumnya bilang, Bu Mega bilang pantes.
Tapi kan nggak sekarang, karena PKB hari ini bersama Gerindra.
Jadi sampai pada keputusan akhir.